PT PLN menghitung potensi kerugian mencapai 90 miliar rupiah akibat padamnya listrik secara massal di sebagian Pulau Jawa sejak Minggu siang kemarin.
Dilansir Detik Finance, PLN menjelaskan estimasi kebutuhan listrik pada hari libur bagi pelanggan di Jabodetabek, Banten, dan Jawa Barat sebesar 22.000 megawatt.
Kebutuhan tersebut dapat disuplai 13.000 megawatt dari seluruh pembangkit di area tersebut.
Perhitungan kerugian ini didapat PLN dengan mengalikan potential loss dengan prediksi lamanya pemadaman listrik dan tarif per megawatt yang rata-rata mencapai 1 juta rupiah.
Dengan demikian PLN memperkirakan mengalami kerugian minimal 90 miliar rupiah.
Sementara itu untuk ganti rugi atau kompensasi, PLN harus melakukan perhitungan dalam waktu sebulan guna mengetahui apakah pelanggan PLN berhak mendapatkan ganti rugi.